Seorang ibu di Jombang nekat mengakhiri hidup bersama ketiga anaknya dengan cara minum racun serangga.
Ketiga anaknya yang masih balita langsung tewas seketika dengan mulut berbusa, sedangkan sang ibu dalam kondisi kritis.
Kabar duka menyelimuti warga Dusun Sambilanang, Desa Karobelah, Jombang setelah salah satu warganya, ES, nekat mengakhiri hidupnya dengan cara meminum racun serangga.
Tragisnya, ia juga mengajak ketiga anaknya yang masih balita ikut bunuh diri.
Saat ditemukan, keempatnya berada di kamar mandi dengan kondisi mengenaskan.
Ketiga anaknya yang masih berusia 6 tahun, 4 tahun, dan 4 bulan tewas dengan mulut berbusa. Sementara sang ibu ES dalam kondisi kritis dan langsung dilarikan ke rumah sakit.
Dari hasil penyelidikan, petugas menemukan satu botol racun serangga yang diduga dipakai korban untuk bunuh diri.
Dari keluarganya mendapati keluarganya si korban ini dalam kondisi.
Dia ada di kamar mandi dalam kondisi dia untuk ibunya kritis, anak-anaknya sudah meninggal semuanya.
Keempatnya di kamar mandi.
Semuanya di kamar mandi. Sekarang masih kita lakukan penyelidikan untuk penyebab daripada kematian mereka.
Sementara setelah menjalani perawatan intensif di RSUD Jombang, kondisi ES berangsur membaik.
Es sudah bisa diajak berkomunikasi meski belum maksimal.
Es bahkan sudah bisa menjelaskan kronologi saat ia membawa ketiga anaknya ke kamar mandi.
Hingga akhirnya meminum racun serangga.